Sementara di Jalan Karangmenjangan, Surabaya,
Seorang warga berhasil menggagalkan pencurian sepeda motor milik tetangganya Selasa malam.
Ia berduel dengan para pencuri hingga pelaku kabur.
Namun aksi heroiknya itu harus dibayar mahal dengan luka bacok di dada dan tangan.
Beginilah aksi heroik Ikhwan Supeno, warga Jalan Karangmenjangan, Surabaya.
Saat menghalau dua pelaku begal yang hendak membawa kabur motor di halaman rumah tetangganya.
Mengetahui aksi pencurian itu, Ikhwan berlari mendatangi pelaku untuk menghentikan pelarian pelaku.
Namun, meski dirinya membawa senjata tajam karena kalah jumlah.
Ikhwan justru terkena sabetan senjata tajam milik begal yang mengenai dada dan tangannya.
Beruntung aksi itu mengundang perhatian warga dan membuat dua pelaku kabur meninggalkan motor curiannya.
Sementara korban langsung dilarikan ke rumah sakit oleh warga.
Dikeluarkan, terus tinggal remnya aja.
Arah dari sana korban itu.
Bawa ini, bawa apa, gobang gitu. Dikiranya mungkin ya apa namanya, malingnya itu nggak bawa senjata.
Aksi pencurian ini tergolong cukup cepat.
Setelah membobol kunci pagar, pelaku berhasil membawa kabur motor dalam keadaan terkunci.
Kasus pencurian ini masih ditangani oleh kepolisian setempat dengan mengantongi identitas pelaku melalui kamera CCTV.